Dua atlet Indonesia peraih medali Olimpiade Tokyo 2020.
Eko Yuli Irawan dan Windy Cantika Aisah.
Kembali ke tanah air tadi malam.
Menteri Pemuda dan Olahraga menyambut langsung.
Kedatangan kedua atlet cabang olahraga angkat besi.
Peraih medali perak dan medali perunggu ini.
Di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Kamis malam tadi, dua atlet angkat besi Indonesia.
Eko Yuli Irawan dan Windy Cantika Aisa.
Tiba di tanah air.
Kepulangan keduanya membawa medali perak dan perunggu.
Persembahan untuk Indonesia di ajang Olimpiade Tokyo 2020.
Kedatangan Eko Yuli dan Windy Cantika.
Disambut langsung oleh Menteri Pemuda dan Olahraga.
Zainuddin Amali di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Menpora menyatakan saat ini Olimpiade menjadi target utama.
Pembinaan Olahraga Nasional.
Dengan adanya, dengan lahirnya.
Grand Design Olahraga Nasional.
Atau desain besar olahraga.
Maka target utama kita adalah Olimpiade.
Jadi Olimpiade menjadi sasaran utama kita.
Kemudian Asian Games dan SEA Games itu menjadi sasaran antara.
Semua kontingen yang sudah berangkat.
Itu pasti ada apresiasi dan penghargaan dari pemerintah.
Nah, seperti apa bentuknya?
Saatnya nanti akan diumumkan.
Sementara Eko Yuli Irawan meraih medali perak.
Di nomor 61 kg putra dari cabang olahraga yang sama.
Eko Yuli sangat bersyukur bisa mempersembahkan medali untuk Indonesia.
Eko Yudi juga mendoakan atlet Indonesia lain yang masih berlaga.
Bisa memberikan medali untuk merah putih.
Nah, ya pasti bersyukur kita Olimpiade masih terlaksana.
Dan pada akhirnya kita juga bisa memberikan medali.
Perak untuk Indonesia.
Selamat berjuang, kita semua mendukung.
Kita semua mendoakan.
Mudah-mudahan dapat medali yang terbaik.
Dan mudah-mudahan bisa menambah lagi.
Dan emasnya bisa tercapai.
Harapan yang sama juga disampaikan oleh Ketua NOC Indonesia.
Ya, memang sejak keberangkatan.
Kita menargetkan Indonesia memperbaiki peringkat.
Kalau di Brazil waktu itu 46.
Mudah-mudahan di sini bisa menjadi.
Gitu. Nah, ini kita sedang kejar.
Sekarang.
Prestasi kontingen Indonesia di Olimpiade Tokyo 2020.
Tidak lepas dari peran Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Melalui Deputi 4 Bidang Peningkatan Prestasi Olahraga.
Pemerintah terus berupaya menyokong atlet.
Untuk berprestasi di tingkat dunia.
Tetap semangat untuk Indonesia Maju.